Usai dipastikan tersingkir di babak perempat final Piala Presiden, Persib Bandung kembali menggelar latihan di Stadion Sibolik, Bandung, Jawa Barat, Senin petang.
Para pemain asing Persib yaitu Nick Kuipers, David da Silva, serta Ciro Alves belum mengikuti latihan karena masih menderita cedera.
Latihan yang dipimpin langsung oleh pelatih Robert Albert tersebut diikuti oleh legiun asing baru asal Filipina, Daisuke Sato.
Satoi diproyeksikan untuk memperkuat lini pertahanan pasca hengkangnya Ardi Idrus ke Bali United.
Pemain tim nasional Filipina tersebut sebelumnya memperkuat klub kasta tertinggi Liga Thailand, Ratchaburi Mitr Phol.
Fullback keturunan Jepang berusia 27 tahun ini mengaku antusias untuk memberikan kemampuan terbaik.
Guna mempersembahkan juara Liga bagi Persib di akhir musim.
saya sangat teruja sekarang saya menunggu hari ini waktu yang penting sejak saya memutuskan untuk bergabung dengan persib
So yeah, I'm very excited because. And how to answer it?
Of course, I just every time imagine that bring the trophy for the fans at the end of the season, and it's every.
Together. I think about that, I get really excited. Yeah.
Daisuke Sato dikontrak.
Selama satu tahun oleh manajemen Persik. Kehadiran Sato melengkapi kuota pemain asing tim Maung Bandung.
Pelatih Persib Robert Alberts mengaku tengah fokus untuk persiapan menghadapi kompetisi Liga 1 musim mendatang.
You can see that they all wanted to win. They feel a
Little bit disappointed with it, we all.
Because once you enter a tournament, you want to win.
And we look at the number of injuries that we already have in pre-season.
Due to this tournament, yeah.
Well. Now we can prepare for the league.
Sejumlah agenda uji coba kontra sejumlah klub seperti Persita, Persikabo ataupun Dewa United.
Menjadi opsi Persib untuk mematangkan persiapan menjelang bergulirnya kompetisi Liga 1 Indonesia.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.